Akhirnya, aku menemukan kau.
Sedari tadi aku mencari kau ke mana-mana.
Maafkan aku, Raden.
Raden Walangsungsang.
Apa yang akan Uwa lakukan dengan tusuk konde ini?
Gua akan masuk ke kamar Nanda Prabu Surawisesa, keponakan yang dulu pernah gua sayangi itu.
Wah akan terpaksa melukainya keponakanku.
Uwa akan membunuhnya.
Akan meninggalkan tusuk.
Memang orang cerdas.
Raka Prabu akan menduga.
Kalau Yunda Rara Santang pelakunya.
Bukan hanya itu saja.
Nanti Nimas Rara Santang.
Pasti akan dihukum berat keponakanku.
Keselamatan seorang raja, Raden.
Raden, sekarang juga Uwa akan melakukan siasat cerdik ini.
Lihatlah nih Mas. Semoga tempat di istana ini bisa cepat mengembalikan ingatanmu.
Dulu kau sangat suka bermain kupu-kupu di tempat ini.
Lihatlah bunga-bunga melati ini yang bertumbuh subur di tempat ini.
Dulu kita berdua yang menanamnya.
Semua ini aku rawat dengan tanganku sendiri.
Sebagai wujud rasa cintaku kepadamu.
Ya, kau memang sangat suka dengan harumnya bunga.
Tidakkah kau ingat Melati di taman ini karena permintaanmu?
Aku tidak bisa mengingat apa pun. Aku tidak mengingat tempat ini.
Tidak apa-apa. Aku maklum. Kau pasti tidak mungkin bisa mengingat semuanya.
Nimas Tirtawati.
Ingatkah kau dulu tentang rencana pernikahan kita dulu?
Kita akan duduk di pelaminan dengan bunga melati berjatuhan dari langit-langit istana.
Laksana hujan menerpa kita berdua.
Aku tidak bisa mengingat tempat ini.
Bahkan aku tidak bisa mengingat rencana pernikahan kita.
Tidak apa-apa. Aku akan menunggumu sampai kau mengingat semuanya.
Memang perlu waktu mengingat kau baru bangkit setelah 40 tahun lamanya.
Sembah hormat hamba, Gusti Prabu.
Ada apa, prajurit?
Senopati Cakradewa telah tiba.
Dan minta izin untuk menghadap.
Baiklah, suruh Senopati menghadap.
Berhenti!
Ada apa ini, Nanda Prabu?
Dia adalah penyusup yang hendak membunuhku, Ibunda.
Berani-berani ingin membunuh Gusti Prabu Anom.
Jati, tangkap.
Hampir saja aku ketahuan.
Siapa orang itu, Kisandaka?
Kami tidak tahu. Dia tiba-tiba muncul di dalam istana.
Biar aku yang menghadapinya.
Aku bisa saja menghadapi mereka semua.
Tapi nampaknya terlalu beresiko.
Sebaiknya aku tinggalkan tempat ini.
Hei, jangan lari kau!
Cepat, kejar dia.
Nimas Pawitra.
Nimas Pawitra.
Akhirnya aku menemukan kau.
Sedari tadi, aku mencari kau ke mana-mana.
Maafkan aku, Raden.
jangan lupa aku akan mencarimu
Raden Walang.
Bagaimana kalau Raden Walangsungsang membenciku?
Jika dia tahu bahwa Ayahanda yang menjadi dalang pembunuhan Prahasini.
Aku merasa sangat bersalah.
aku merasa sangat bersalah
Aku harap Raden tidak membenciku jika kelak akhirnya Raden tahu semua masalah ini.
Nimas, kenapa kau murung seperti itu?